Warga Jakarta tentu sudah akrab dengan pemandangan seperti ini.
Jalanan ibu kota didominasi sepeda motor yang jumlahnya terus meningkat dari tahun ke tahun.
Data Badan Pusat Statistik menunjukkan hingga tahun 2020 saja,
Populasi sepeda motor di Jakarta sudah mencapai lebih dari 16 juta.
Maka wajar jika seniman Sir Dandy menjuluki kota ini sebagai.
Jakarta Motor City, semua ngebut tak terkendali.
Banyaknya sepeda motor di ibu kota juga berkorelasi dengan polusi udara.
Data Komisi Penghapusan Bensin Bertimbal menunjukkan.
Asap knalpot sepeda motor menyumbang lebih dari 8.000 ton polutan per hari ke langit Jakarta.
Coba bayangkan jika seperempat saja dari populasi sepeda motor di kota ini.
Bisa beralih ke kendaraan listrik yang tidak mengeluarkan emisi gas.
Sebagai salah satu penyebab pencemaran udara, maka polutan di Jakarta bisa dikurangi.
Di tengah terus melonjaknya harga bahan bakar minyak,
Sebenarnya saat ini opsi beralih ke sepeda motor berbasis tenaga listrik sudah mulai banyak.
Ada 4 pabrikan sepeda motor yang memamerkan motor listrik.
Di antaranya dari dua pabrikan dalam negeri yakni Gesits dan Volvo.
Rata-rata motor listrik.

2002 berjenis skuter yang menggunakan daya 5 kW.
Dan mampu menempuh jarak 70 sampai 100 km dalam daya baterai penuh dengan pengisian daya 3 hingga 4 jam.
Untuk urusan performa, rata-rata skuter listrik dapat melaju dengan kecepatan hingga 70 km per jam.
Motor listrik di ajang ini dibanderol mulai dari 14 juta hingga 38 juta rupiah.
Angka penjualan motor listrik di IIMS 2022 cukup meningkat dibanding pameran otomotif sebelumnya.
IIMS tahun ini kita bisa terjual 30 unit sampai dengan hari ini seperti itu.
Harapannya sih sampai dengan akhir IIMS ini banyak masyarakat Indonesia yang makin banyak berkunjung ke IIMS.
Dan bisa merasakan kendaraan listrik Volta ini.
Oke, yang
Kalau Anda merasa kurang cocok dengan desain
Atau harga dari motor listrik yang ada saat ini.
Sebetulnya masih ada opsi lain jika Anda tetap ingin beralih ke motor listrik.
Yaitu dengan cara mengonversi motor berbahan bensin kesayangan Anda menjadi motor listrik.
Hal itu bahkan bisa dilakukan pada skuter klasik seperti ini.
Asik juga mengendarai skuter klasik dengan mesin berteknologi masa.

Secara fungsi dan kenyamanan berkendara ini tidak kalah dengan motor listrik yang baru.
Tapi mungkin secara sensasi berkendara saja yang agak sedikit terasa berbeda.
Karena kita identiknya bahwa skuter klasik seperti ini suaranya yang khas ya.
Tapi sementara ini sangat tidak ada suara sama sekali, alias senyap.
Untuk mengubah skuter klasik seperti ini menjadi motor listrik ini.
Ternyata tidak sulit.
Untuk mengubahnya itu hanya dia plug and play.
Plug and play pengerjaannya hanya 1 jam.
Jadi caranya dilepas dulu gitu mesinnya?
Dilepas mesinnya, terus itu satu gelondongan yang kitnya.
Itu yang penggeraknya tuh hubnya itu langsung naik sama.
Pokoknya udah satu set sama swing arm.
Mas swing arm terus, nah yang agak lamanya itu emang masang komponen-komponennya.
Kita pengen mengubah motor kita jadi elektrik kayak gini berapa nih, Mas?
Kalau untuk yang Duro itu kisaran 18.
Kalau untuk yang speedster itu kan dia lebih apa ya?
Lebih ke performance ya, dia lebih kenceng gitu.
Nah, itu untuk biayanya 25 juta.
Kendaraan listrik memang punya banyak keunggulan.
Untuk wilayah DKI Jakarta,
Meski demikian, masih ada pekerjaan rumah untuk memaksimalkan ekosistem kendaraan listrik.
Masih belum tersebarnya stasiun pengisian daya.
Dan belum adanya pengolahan limbah baterai yang tergolong kategori B3.
Atau bahan berbahaya dan beracun.
Mahardika Utama, Fordanto Bimantoro, Jakarta.